Ibunda harus mencegahnya agar dia tidak mempersulitkanku.
Bagaimana, Ibunda?
Baiklah putraku. Ibunda akan melakukan semampu ibunda.
Makin sulit saja buatku untuk menyingkirkan Rai Prabu Siliwangi.
Ditambah lagi saat ini ada Senopati yang sangat sakti.
Saat ini aku Maharaja Gusti Prabu Amukmarukul yang sangat cerdas ini.
Harus melakukan sesuatu untuk membuat Siliwangi terkesan.
Sehingga Rai Siliwangi mau membebaskanku dan kembali percaya kepadaku.
Dengan begitu, aku akan lebih mudah untuk membalas dendam kepadanya.
Sekarang aku harus pergi menjalankan tugasku.
Kenapa sapunya?
Rupanya.
Ambil sapu.
Terlalu bersemangat.
Apa yang terjadi kepada ibunda?
Putraku, keadaan kita menjadi semakin sulit.
Apalagi guru telah dipilih menjadi Senopati Agung Pajajaran.
Itu semua bisa mengganggu kesempatanmu menjadi putra mahkota.
Apa maksud ibunda?
Mengapa ibunda memanggilnya guru?
Paman Sancang Lodaya pernah mengangkat ibunda menjadi muridnya.
Dan mengajarkan beberapa gerak jurus untuk pertahanan diri.
Ibunda memanggilnya guru.
Sekarang dia di sini.
Dia berada di pihak Raden Kian Santang.
Bukan berada di pihakmu, putraku.
Ibunda harus bisa memanfaatkan hubungan pertemanan Ibunda dengan Paman Sancang Lodaya.
Kita bisa mempengaruhinya, Ibunda.
Apa maksudmu, putraku?
Ibunda harus bisa menariknya.
Bisa masuk ke pihak kita, Ibunda.
Tidak bisa, putraku.
Ibunda tidak mempunyai kekuasaan sebesar itu.
Ibunda harus mencegahnya.
Agar dia tidak mempersulitkanku.
Ibunda akan melakukan semampu Ibunda.
Bagus sekali.
Nyi Rompang telah tiada.
Aku benar-benar merasa kesepian.
Aku sudah tidak mempunyai teman.
Aku sama sekali belum mempelajari ilmu kunonya dia.
Kakang Sancang Lodaya.
Bisa menerimamu di istana ini.
Aku.
Menjadi senopati Pajajaran.
Aku juga menghaturkan salam kepada Raka Sancang Lodaya.
Semoga Raka bisa menjalankan amanat ini dengan baik.
Pada pemegang jabatan Senopati ini.
Terima kasih kalian semua.
Gusti Ratu Subanglarang.
Sebuah kehormatan bagiku.
Bisa mengabdi di kerajaan Pajajaran ini.
Semoga aku bisa membuktikan.
Kalau memang aku pantas di sini.
Dan semoga aku bisa bertanggung jawab.
Atas wewenang yang dipercayakan kepada aku.
kekang sancang lodaya
Aku benar-benar kagum melihatnya.
Walaupun dia kalah melawan Raden Kian Santang.
Dia tetaplah sosok yang mengagumkan.